Udah aman, Pak Rete.
Soalnya kan Nini Towongnya udah punya tangan baru.
Nah, udah Pak Rete gak usah takut sekarang.
Berarti tangannya nggak bakalan nyari saya ya?
Ya belum tentu sih.
Sekarang ibu sama bapak.
Udah, tenang aja ya.
Semua aman terkendali.
Wah, emang hebat.
Udah, saya mau masuk dulu.
Kok kita ditinggalin? Apaan kita nu namunya?
Kamu gak usah nari di sini lagi yuk.
Mami gak mau.
Mendingan kamu ikutan lestari balet aja.
Udah gak usah di sini, Mami takut.
Gak mau, Mami.
Zara pokoknya mau latihan di sini.
Malah ikut-ikutan tante.
Kan Mochi baru latihan di sini.
Masa langsung berhenti aja?
Mochi, kita mesti pulang dulu sekarang ya.
Aduh, Mami jangan panik dong.
Mami bukan mau bikin yang lain panik.
Kalau kamu gak cepet-cepet pergi dari sini ya.
Kalian tahu di sini itu ada hantu nini.
seru seru seru
seru seru seru
Aku nggak pernah lihat, Kak.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca,
Mochi tuh nggak pernah lihat hantu Nini apa tuh.
Mochi, kamu tuh salah lihat kali.
Bukunya juga salah yang dibaca.
Wong cilik kok dibilangin sama wong tua nggak percaya banget.
Kamu tuh mesti pulang.
Kamu tuh jangan kebanyakan ngeles apa boleh.
Ada apa, ada apa?
Mas Joko udah tahu jelas.
Di sini, tau nggak? Oh.
Mbok dengerin saya dulu.
Semuanya itu udah aman terkendali.
Dan mudah-mudahan aja.
Beritanya itu cepat hilang.
Dan lenyap gitu loh.
Hei, ini bukan berita.
Kenyataan dan ini saya sudah diteror ya.
Ibu Endang.
Setelah yang ini.
Nggak bakal ada lagi kejadian.
Aku sih nggak percaya sama sekali.
Masalahnya hantunya itu.
Dia tuh udah gentayangan ke mana-mana.
Bahkan warga juga digangguin sama hantu itu.
Kalian lihat sendiri kan?
Mas Joko udah bikinin tangan baru.
Jadi kamu gak usah takut.
Dia nggak bakal neror kampung kita lagi kok.
Berarti udah gak ada teror lagi dong, Kak.
Iya dong, Raf.
Kamu gak usah takut.
Kasian Mas Joko.
Padahal kan sanggarnya itu cukup bagus.
Dan sanggarnya baru pula.
Kenapa ya banyak kejadian aneh?
Mbak Femi ini luar biasa ya.
Concern sekali terhadap Mas Joko.
Dan juga perkembangan seni.
Udah mah cantik.
Kalau untuk jadi mamanya Bella.
Permainan.
Sama aki-aki yang udah keriput begitu.
Lebay.
Saya mah biasa aja.
Kalau butuh bantuan kabarin aja ya.
Untung aja ada kamu, Pril.
Kalau nggak ada kamu, aku bosan sendirian di rumah.
Karena ayah selalu pergi buat ngurus kepentingan warga.
Emang ayah kamu sekarang ke mana?
Paling juga ngechat usaha angkotnya.
Ah, kok pakai mati lampu segala sih?
Udah, Pril, gak apa-apa, tenang aja.
Aku bakal nyari senter dulu ya.
Aku udah biasa kok kayak gini.
Iya, aku juga udah biasa.
Aku nggak takut gelap kok.
Ya udah, kamu tinggal di sini ya.
Ya, aku tunggu sini.
Ya, mudah-mudahan aja kampung kita ini aman ya.
Amin. Mudah-mudahan aja nggak ada kejadian apa-apa. Oh, bener.
Aman terkendali pokoknya deh.
Itu rumah Pak RT gelap banget ya.
Eh, Bang, siapa yang mati?
Gue bilang tuh gelap banget.
Mati? Emang ada yang meninggal?
Semuanya.
Ini kan jaringannya kan semua rumah tuh pada hidup.
Loh kok tapi kenapa rumahnya Pak RT mati listrik sendirian ya?
Dik, mendingan lu cek sana.
Gue khawatir kalau Pak RT itu kenapa-napa.
Tar dulu, tar dulu.
Kagak dah, aku takut.
Itu suaranya kedengerannya gending Jawa, Bang.
Lu pas giliran yang serem-serem aja.
Lu denger gimana sih?
Biasanya nih ya, apa yang udah pernah kita alami nih.
Biasanya kalau ada lagu kayak gini nih.
Itu pas banget.
Ya udah sana Ki.
Jangan, Bang, ah.
Gue takut, Bang.
Kok atut sih?
Dik, lu deh.
Udah mendingan abang aja dah sono ah.
Lu itu bawahan gua.
Di mana-mana yang namanya bawahan itu harus manut sama atasannya.
Tapi ini masalahnya, aduh.
Ya udah, sekarang gini aja.
Nah, gue demen tuh.
Yang kalah dia ke rumahnya Pak RT.